Three, free. Give him, give him. No way, no way. Eh.
Tidurannya kan ada.
Buya nih, buya nih. Oh iya. Itu maksudnya ya, Mbah ya.
Kok sampai sekarang belum pulang?
Tadi Bajai lihat Dora dibawa oleh gerombolan Tongkijo.
Quốc.
Bajai sudah.
Gara-gara Dora, Alvin diculik sama Tong Kicut. Gantian sekarang dia diculik.
Alvin.
Nggak boleh berkata seperti itu ya.
Karena setiap manusia itu harus bisa saling memaafkan.
Apalagi sekarang ini kan masih suasana Lebaran.
Lagi pula yang menyelamatkan mutiara alam semesta itu kan Dora.
Nggak boleh gitu, Pin.

Aman, aman.
jangan capek claire
aman aman aman
Bekerja dengan baik. Ingat.
Kamu cariin Chandra. Denger ya. Wajib kirim sinyal kepada Super Baja.
Serahkan Alvin dan Mutiara Alam Semesta.
Kalau sampai Alvin tidak diserahkan,
Maka Dora, Abi, dan Siren akan dibuang ke laut.
Baik, Raja Robot, perintah dilaksanakan.

Abi sama Siren.
Itu adalah sinyal robot yang berisi berita.
Sinyal robot. Eh, Bot, sinyal itu beritanya apa?
Supaya kita menyerah.
Alvin dan Mutiara Alam Semesta.
Karena hanya Alvin lah yang bisa mengaktifkan.
Mutiara alam semesta.
Enak aja lo ya.
Enggak.
Barangan. Jangan, Pin, jangan, Pin, oke?
Raja Robot dan Tongkicur CS menyandera Dora, Abi dan Siren.
Kalau kita tidak menyerahkan Alvin,
Dora CS akan.
Di laut. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Dora. Kita harus tolongin Dora. Abi sama Siren.
Gue juga bingung nih kalau begini.
Bagaimana kalau kita menyerahkan Alvin untuk menyelamatkan Dora, Abi, dan Siren?
Hah? Alvin bukan.

Jin jahat.
aduh ini apa pak
Nggak mau. Super Bajil jahat. Ya saya maafin.
Hot.
Ngomong jangan.

Kabur tuh.
Mau.
Aduh, ayo, ayo, ayo, kejar, kejar.
Dengerin Bajaj dulu.
Alvin harus berani berkorban.
Karena teman sejati adalah teman yang mau menolong temannya.
Yang ada dalam bahaya atau kesusahan.
Alvin, maksudnya Super Bajaj, Alvin diserahkan ke robot jahat untuk ditukar sama Dora itu cuma pura-pura saja.
Nanti Alvin langsung ditolong sama super bajai.
Benar, Pin. Daripada ditukar sama ember.
Bajai kan sayang sama Alvin. Pasti Alvin Bajai selamatkan.
Alvin mau.
Alvin, Om senang sekali lihat kamu. Kamu itu benar-benar anak yang setia kawan, nak.
Nanti, pas pertukaran Alvin dan Dora, Bajai akan bersembunyi.
Itu dimakan sama ikan hiu. Iya, boleh.

boleh saja asal dora dan teman temannya dikasihkan sama mbah
baper apa dia
Datang juga. Serahkan Alvin dan Mutiara.
Boleh saja, asal.
Dora dan teman-teman.
Dikasihkan sama Mbah.
Barter sama dia. Yuk, pulang. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo, Cil, tukar. Dora.
Soalnya kan ada embunya nih.
Waduh, si Alvin dibawa ke mana ya?
Hei, Super Bajai!
Sekarang Alvin sudah dibawa sama grupnya Kong Kitrut.
Berarti rencana kita gagal dan gagal total.
Bajai akan menyelamatkan Alvin dari Tom Teacher CS.
Loh, nggak bisa pulang begitu aja dong.
Mbah ini punya tanggung jawab.
Alvin harus kembali sama Mbah.
Berarti saya juga ikut, Mbah.